Di salah satu kantor perencanaan kota dan arsitek di Jakarta ini melakukan tes antigen mandiri dengan hasil positif. Ia pun langsung menghubungi Satgas Penanggulangan.
COVID-19 RW 02 Kelurahan Petamburan, Jakarta Pusat. Pihak kelurahan kemudian membantu Fitria sekeluarga untuk melakukan tes PCR secara gratis di Puskesmas Kecamatan Tanah Abang. Karena hasil tes positif dan bergejala ringan,
Ia dianjurkan melakukan isolasi mandiri.
Hingga saat ini, Fitria melakukan isoman di lantai 2.
Sedangkan anggota keluarga lain yang negatif COVID-19 di lantai bawah.
Selama menjalani isolasi mandiri.
Ia melakukan berbagai aktivitas mulai dari menonton,
Hingga menyalurkan hobi melukis.
Obat dan vitamin dari Puskesmas Kelurahan Petamburan.
Dikirimkan melalui Satgas Covid.
Kondisi Fitria saat ini terus membaik.
Jujur dan mengakui terpapar COVID kepada lingkungan.
Membantu proses pemulihan Fitria ketika menjalani isolasi mandiri.
Menurut saya sih lebih baik bilang.
Orang lain ya, misalkan keluarga.
keluarga dulu gitu. Mungkin dari keluarga.
Juga kan bisa membantu menghubungi Satgas COVID. Tujuan.
Sih biar.
Kitanya lebih cepat dapat bantuan juga. Terus keluarga kalau yang tinggal serumah itu.
Keluarganya bisa lebih aman gitu untuk tahu harus bagaimana kayak gitu. Terus ya biar supaya cepat sembuh juga. Kalau kita nggak bilang ke orang lain, takutnya orang pada nggak tahu, kita diem-diem aja terus makin parah, takutnya terlambat ditolong gitu. Jadinya kan lebih baik, lebih cepat lebih baik kayak gitu.
Dalam penanganan COVID-19 di wilayahnya.
Kelurahan Petamburan menggunakan aplikasi percakapan online.
Untuk memantau warga yang terpapar COVID-19.
Satgas juga melakukan sosialisasi.
Warga agar ketika terpapar COVID-19.
Segera melapor ke pengurus RT.
Yang diteruskan ke Satgas untuk dilakukan penanganan.
Sejak Juni hingga pertengahan Juli lalu.
Warga di wilayah ini terpapar COVID-19.
Dua orang dirawat di Wisma Atlet.
Satu orang dirawat di rumah sakit.
Satu orang meninggal dunia.
Dan lainnya melakukan isoman hingga sembuh.
Saat ini kasus aktif di daerah ini berjumlah 3 orang.
Yang tersebar di 3 RT.
Semuanya melakukan isolasi mandiri.
Kita hampir tiap hari pantau.
Dimotori sama sekretaris RW.
Mereka lah yang pantau ke RT RT.
Dan kebetulan kita buka grup WhatsApp.
Baik tingkat RW maupun tingkat RT.
Jadi ketahuan mana warga yang terkena COVID-19.
Dari Satgas, kita jemput bola.
Setelah tahu sakit, kita data RT berapa yang sakit.
Kita ambil obat di puskesmas.
Dari situ kita antar langsung ke pasien yang terkena COVID itu.
Warga terutama yang terkena COVID.
Selain membantu tes PCR.
Pemberian obat serta vitamin.
Satgas Covid di wilayah ini juga menyalurkan.
Bansos sembako dari Dinsos DKI.
Maupun TNI Polri kepada warga isoman.
Dengan kategori kurang mampu.
Edi Dwirianto, Endra Rezaldi, Jakarta.